Itulah yang aku tunggu.
Supaya aku tahu.
Kalau kalian lemah.
Jangan-jangan kalian ini adalah utusan dari Demit Kura-Kura, eh? Demit Kura-Kura? Apa maksudnya?
Aku kira tidak ada salahnya.
Jika aku ceritakan hal ini.
Seperti kalian yang bocah-bocah ini.
Pada suatu hari itu.
Kurang ajar.
Berani sekali kau manusia.
Dia melawanku.
Aku tertarik padamu.
Tempat apa ini?
Siapa kamu sebenarnya?
Apa yang jadi
Mau memberikan keturunanmu padaku.
Kenapa kamu bisa tahu keinginanku?
Keinginanmu selama ini.
Adalah kekayaan, bukan?
Ya, memang aku ingin kaya.
Aku sudah bosan hidup dalam kemiskinan.
Akan kupenuhi.
Akan aku berikan.
Cucumu sudah menjadi milikku.
Tuduhlah ia sebagai penyebar wabah.
Agar ia dibenci seluruh warga dusun.
Cepat kau pergi dari desa ini.
Dasar anak pembawa sial!
Karena dia, desa kita dilanda wabah pagebluk.
Setiap kebencian yang diterimanya adalah sumber kekuatan untukku.
Kini aku bersemayam pada tubuh cucumu.
Pada saatnya nanti, aku akan bangkit kembali.
Wanita dari pasangan suami istri yang aku korbankan itu adalah Lasmiwati.
Dia putriku sendiri.
Kau yang menyebabkan kematian orang tuaku.
Kakek macam apa kau?
Kalian sudah kuduga dari semula.
Berani sekali kalian menusuk mari.
Tunggu.
Biar aku yang menyerang terlebih dahulu.
Dia yang telah menyebabkan orang tuaku meninggal.
Kamu harus menanggung atas apa yang telah kamu perbuat.
Buah.
Kenapa? Aku harus
Ini. Demi keamanan desa ini, aku
Tahu diri. Tenang.

hanyalah itu memberunduknya
Bagaimanapun, ini tetap kurang ajar.
Bagaimana mungkin dia berani mengancam kita?
Dengan menanam kutukan untuk menjalankan perintahnya.
Ya, bagaimana mungkin, Krowong?
Seharusnya Kalawangsa bicara dulu denganku.
Tentang keuntungan yang akan dia dan aku dapatkan.
Apa kau mengerti apa yang aku ucapkan?
Kita sudah kehilangan dia.
Iya, dia hilang.
Seperti tertiup angin.
Kalian berisik sekali.
Kalau tidak ada kalian.
Aku bisa mengemban tugas ini dengan baik dan tidak terganggu.
Berani sekali kau bicara seperti itu.
Apa kau siap bertarung lagi di sini tanpa pengawasan Kalawangsa?
itulah yang aku tunggu
supaya aku tak perlu kalian lupa
Kalian jangan mengulangi tingkah pola yang seperti bocah.
Kalau kalian ulangi.
Tanda itu akan menarik kalian ke dalam kegelapan untuk selamanya.
Kenapa bisa seperti ini?
Tidak ada jalan lain.
Terpaksa kita harus bekerja sama.
Benar sekali, Patih.
Siapa yang mau bekerja sama denganmu?
Tapi pada akhirnya kita akan berselisih, bukan?
Untuk mendapatkan pusaka.
sampai jumpa lagi